Kita ke Jakarta, pengelola Masjid Istiqlal Jakarta memperbolehkan peserta unjuk rasa menginap di Masjid Istiqlal.
Namun mereka harus menjaga kebersihan.
Aparat sudah menjaga Masjid Istiqlal sejak Kamis pagi.
Masjid Istiqlal akan menjadi titik awal konsentrasi massa dalam unjuk rasa 4 November besok.
Sejak Kamis pagi, polisi sudah mulai ataupun juga menjaga Masjid Istiqlal.
Jumlah personil polisi dan TNI akan ditambah seiring bertambahnya massa yang diperkirakan tiba di Istiqlal mulai Kamis siang.
Pengelola Masjid Istiqlal memperbolehkan massa menginap di Istiqlal dengan sejumlah syarat yang harus dipatuhi.
Protap di Masjid Istiqlal memang tidak memperbolehkan jamaah untuk menginap ya, kecuali pada bulan Ramadan untuk itikaf.
Namun karena ini adalah saudara-saudara kita yang datang jauh dari luar kota.
Tentunya kami juga tidak bisa mengusir mereka.
Tentunya ada aturan-aturan yang mereka harus taati kalau memang terpaksa menginap di Masjid Istiqlal, terutama khusus mengenai masalah kebersihan.
Koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di kawasan Masjid Istiqlal, Jakarta.
Kita langsung saja terhubung dengan Dika.
Halo Mardika, saya lihat di belakang Anda belum terlalu ramai, tapi ini akan menjadi titik awal konsentrasi massa.
Sejauh ini sudah informasi seperti apa yang bisa Anda sampaikan, berapa banyak massa dan
Dari mana saja mereka berasal?
Selamat siang Hera, saya tidak bisa mendengar pertanyaan Anda dengan jelas, tapi saya bisa menggambarkan situasi terkini di Masjid Istiqlal.
Memang belum banyak ada masa yang tiba terkait dengan aksi unjuk rasa yang akan digelar pada hari Jumat esok.
Namun sekitar 5 menit yang lalu baru saja tiba dua rombongan dari Pamekasan Madura.
Dengan menggunakan dua mobil travel atau sekitar 36 orang yang tiba dengan dua rombongan ke Masjid Istiqlal ini.
Dan mereka menyatakan bahwa akan menginap untuk sementara di Masjid Istiqlal untuk menunggu jalannya aksi unjuk rasa yang akan dimulai pada siang Jumat esok.
Atau setelah melakukan ibadah sholat Jumat.
Dan sementara tadi pihak kepolisian menyatakan bahwa untuk peserta unjuk rasa yang datang perseorangan sampai pukul 12 siang tadi sudah ada tercatat 40 orang.
Jadi saya kalau bisa mencatat lagi saat ini sekitar ada 60 sampai 70.
Orang yang sudah tiba di Masjid Istiqlal yang sudah bersiap untuk melakukan aksi unjuk rasa di depan Istana Negara pada hari Jumat nanti.
Informasi yang saya dapatkan dari Abu Hurairah yang merupakan humas dari Masjid Istiqlal.
Menyatakan bahwa memang secara protap tidak diperkenankan untuk menginap di Masjid Istiqlal ini.
Tetapi khusus untuk acara esok mengingat akan ada masa yang cukup banyak dan mungkin belum diketahui juga akan di mana mereka menginap.
Maka pihak pengelola Masjid Istiqlal memperbolehkan.
Untuk menginap sementara di Masjid Istiqlal untuk menggunakan area basement dan tidak masuk ke area masjid.
Dan tetap dengan syarat-syarat tertentu yang harus dipatuhi, yaitu tidak boleh mengganggu ketertiban umum.
Tidak boleh melakukan orasi dan tetap menjaga kebersihan.
Dan pihak kepolisian menyiagakan sebanyak 18.000 personil untuk pengamanan di area demonstrasi esok.
Mulai dari Masjid Istiqlal yang akan melakukan jalan kaki menuju ke Medan Merdeka Timur.
Medan Merdeka Selatan di Balai Kota dan berkumpul di Tugu Tani.
Lalu melakukan orasi di depan Istana Negara.
Diperkirakan akan ada lebih dari 50.000 orang yang akan tumpah ruah di Jakarta.
Untuk menyuarakan aspirasinya di depan Istana Negara esok.
Ya, Mahardika, saya sebenarnya penasaran ya, siapa yang bayarin bus mereka.
Kemudian juga mereka nanti makan siang, makan malam, makan paginya siapa yang danain.
Karena saya yakin pasti akan ada donatur logistiknya.
Terima kasih Mardika Utama melaporkan langsung untuk CNN Indonesia.
Ke informasi selanjutnya, menyambut unjuk rasa organisasi masyarakat pada 4 November.
Motivator Ary Ginanjar mengingatkan supaya umat Islam tetap menjaga citra Islam sebagai agama yang cinta damai.
Sebagai salah satu negara dengan populasi umat Islam terbesar di dunia.
Ary Ginanjar berharap aksi pada 4 November besok dapat disampaikan dengan damai.
Sehingga dunia dapat melihat Islam sebagai agama yang damai.
Ary Ginanjar juga berpesan supaya para peserta aksi tetap berhati dingin dan tidak terprovokasi.
Ya, saya berharap bahwa.
Apa yang dilakukan adalah aksi 4 November, aksi yang penuh damai.
Aksi yang penuh ketertiban, aksi yang penuh dengan nilai-nilai kemuliaan.
Sehingga pesannya sampai sekaligus menunjukkan kepada dunia.
Bagaimana sebuah aksi yang baik yang harus diperlihatkan.
Dan ini kesempatan kepada seluruh umat Islam yang melaksanakan aksi 4 November.
Untuk menunjukkan kepada dunia.
Bahwa Islam bukanlah bangsa yang
Agama yang pemarah, agama yang keras.
Tapi agama yang penuh dengan kedamaian.
Ya, masih terkait dengan aksi 4 November.
Ada yang unik pada penampilan polisi yang akan bertugas mengamankan jalannya aksi.
Kali ini mereka mengamankan ataupun juga mereka mengenakan surban.
Kemudian juga menggunakan peci berwarna putih.
Penampilan Islami polisi ini diharapkan mampu juga menghadirkan rasa aman.
Kemudian juga kenyamanan.
Saat aksi unjuk rasa berlangsung.
Ya, ada yang berbeda dengan penampilan pasukan Brimob dari Polda Jawa Barat ini.
Mereka tidak hanya mengenakan seragam polisi.
Melainkan juga memakai sorban sebagai penutup kepala.
Bukan tanpa alasan, penampilan yang berbeda kali ini dilakukan sebagai upaya menciptakan rasa aman.
Di kalangan para peserta unjuk rasa yang rencananya akan datang dari berbagai daerah pada 4 November besok.
Pasukan pengamanan ini diturunkan sebagai langkah antisipasi polisi dalam mengawal jalannya demonstrasi.
Semua pihak berharap demo 4 November berlangsung damai.
Itu untuk mengantisipasi terkait dengan apabila nanti masa yang saat demo itu eskalasi naik.
Tentunya nanti kita akan imbangin dengan zikir.
Dengan Asmaul, membacakan Asmaul Husna dengan harapan ya masa bisa reda ya.
Unjuk rasa Gerakan Nasional Pembela Fatwa Majelis Ulama Indonesia 4 November mendatang.
Diperkirakan akan diikuti oleh 200 ribu peserta dari Jakarta dan sejumlah daerah.
Untuk menampung para peserta dari daerah, sejumlah tempat telah menawarkan tempat persinggahan sebelum melancarkan aksi.
Salah satu tempat penampungan yang sudah mulai kedatangan peserta dari daerah berada di
Masjid Al-Ihsan, Kampung Bali, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Masjid yang berjarak kurang dari 4 km dari Masjid Istiqlal yang menjadi titik temu para demonstran menyediakan sejumlah fasilitas.
Selain menyiapkan sejumlah ruangan tidur yang dilengkapi penyejuk udara untuk menampung kurang lebih 500 orang,
Dewan Kemakmuran Masjid Al-Ihsan juga menyiapkan minum serta makan gratis yang berasal dari sumbangan masyarakat.
Sejak mulai menyebarkan informasi pada Rabu siang, Masjid Al-Ihsan sudah penuh di daftar peserta demo dari daerah.
Baru tadi siang sekitar ba'da zuhur kita mulai broadcast.
Untuk mempersiapkan diri mengikuti demo 4 November,
Seorang peserta dari Kota Palu, Sulawesi Tengah mengaku sengaja datang 2 hari sebelum pelaksanaan demonstrasi.
Nurholis yang tiba di Jakarta pada Rabu sore bersama 7 orang dari Palu berterima kasih kepada pihak DKM Masjid Al-Ihsan yang telah menyiapkan tempat untuk mereka bersinggah.
Kami berangkat tadi tidak ada tujuan yang jelas.
Tadi di perjalanan kami langsung dapat broadcast ada yang
Kemudian menawarkan penginapan, ada yang menawarkan masjid, ada yang menawarkan sekolah.
Massa unjuk rasa 4 November dari daerah diperkirakan akan mencapai 100.000 orang.
Puncak kedatangan mereka akan terjadi pada Kamis 3 November atau sehari sebelum aksi demonstrasi.
Arya Dita Utama, Jakarta.